Kampung Babakan Peundeuy, Kelurahan Tanjung, Kecamatan Kawalu, Tasikmalaya,
Adalah sebuah kampung yang dikelilingi tiga bukit dan hamparan persawahan.
Kampung yang terletak di kawasan kaki Gunung Galunggung ini bukanlah kampung adat.
Namun, warganya sangat menjaga tradisi budaya dan adat warisan leluhur.
Salah satunya adalah budaya pencaksilat.
Bagi warga Kampung Babakan Peundeuy, silat bukanlah sekedar ilmu bela diri.
Namun, sudah menjadi bagian dari prinsip hidup.
Setiap 3 hari dalam seminggu.
Anak-anak di kampung ini mengikuti pelatihan silat dengan berbagai tingkatan.
Dari setiap gerakan dan jurus mempunyai makna dan filosofi hidup.
Selain pencak silat, warga juga melestarikan budaya seni musik Sunda.
Yaitu seni musik karinding.
Di setiap latihan atau pergelaran.
Seni pencaksilat, musik karinding akan menjadi pengiring.
Hampir seluruh anak yang mempelajari silat juga mahir memainkan alat musik ini.
Alhamdulillah antusiasme ya.
Dan saya apresiasi secara pribadi.
Oge secara totalitas.
Terutama regenerasi kaum muda yang betul-betul sekarang aktif.
Mencintai seni tradisi Sunda khususnya ya.
Ya mungkin sekarang sedang bergelut di bidang pencak silat dan karindingnya.
Alhamdulillah regenerasi sekarang tidak.
Apa istilahnya kalau bahasa Sundanya tidak dilindih oleh zaman lah.
Kampung Babakan Peundeuy merupakan kampung cikal bakal silat di Tasikmalaya.
Tradisi silat di kampung ini sudah ada sejak tahun 19.
Tak hanya di kota Tasikmalaya,
Perguruan silat yang telah memiliki ribuan alumni ini.
Juga memiliki cabang di berbagai kota di Indonesia.
Dua di antaranya terdapat di Jerman dan Belanda.
Cuman yang saya tahu.
Tahun 1918 sampai 1985.
Nah, kebetulan saya selaku anak tunggalnya.
Mengemban amanah dari beliau harus mengembangkan.
Dan memang harus.
Betul-betul memasyarakatkan seni, khususnya seni silat.
Dengan melestarikan budaya silat ini,
Warga berharap generasi muda tidak melupakan budaya nenek moyang mereka.
Karena selain ilmu bela diri,
Pencak silat bisa membentuk mental serta kepribadian anak yang berbudi pekerti luhur.
Ogi Fatuzaman, Jawa Barat.